Bisa-bisa jadi berbalik juga kesaksiannya. Kalau saya sih nggak terlalu khawatir dengan hal ini.
Nah, ini katanya Kapolda ini akan bisa mengungkap kecurangan, salah satunya dalam mobilisasi aparat untuk memenangkan paslon 02. Ini bagaimana tanggapan dari?
Lalu didatangkanlah orang itu.
Setelah dia menerangkan sesuatu, di tim kita itu juga ada profesor ITB, profesor.
Memang ini anak baru tamat S1 kemarin, ya apa namanya.
Dia nggak ngerti apa-apa entah soal ini.
Setelah dia menerangkan, kita ditanya sama hakim. Ada yang mau ditanya nggak?
Juga sempat pada waktu itu Pak Said Didu dihadirkan sebagai ahli, sebagai saksi.
Jadi saya bilang, hakim juga tanya sama saya, apa yang ada yang mau ditanya.
Saya bilang, Pak Said Didu ini kan dihadirkan sebagai saksi, bukan sebagai ahli.
Tapi dia sebagai saksi dia berpendapat sendiri, menurut pendapat saya begini, pendapat itu, karena nggak relevan sebagai saksi.
Jadi kalau sekiranya ini sidang benar-benar terjadi, kita nggak terlalu khawatir.
Karena skup ruang lingkup Kapolda kan bisa dibuktikan.
Ini kan wilayah Indonesia ini kan terdiri atas 30.
Harus menang itu kan setengah provinsi plus satu.
Kapolda itu kan hanya di satu provinsi.
Kalau dia mengungkapkan terjadinya penipuan segala macam, pengerahan massa di tempat yang dia sendiri menjadi Kapolda.
Apa bisa menggugurkan 39 provinsi yang lain?
Artinya dia memang punya batasan wilayah kekuasaan dia itu ya sebagai Polda.
Untuk bisa mengatakan TSM terstruktur kan masif dan sistematik.
Kita akan tanya secara sistematik, Anda bisa buktikan ada Kapolda di mana?
Masa Kapolda Bali, apa Anda tahu yang terjadi di Aceh?
Berarti meskipun itu terbukti, tapi tidak bisa menggugurkan.
Terbukti di satu tempat itu aja.
Tapi pun untuk mengatakan bahwa itu terbukti di satu wilayah Kapolda, saya nggak tahu. Ya.
Di beberapa TPS barangkali bisa di beberapa desa, beberapa kelurahan.
Apalagi misalnya dia Kapolda yang besar, dia Kapolda Jawa Timur.
Dan bisa jadi berbalik juga kesaksiannya.
Kalau saya sih nggak terlalu khawatir dengan hal ini.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.